Minta kami untuk mengintegrasikan sistem moda di Jakarta, Jabodebek.
Jadi jangan pecah-pecah, ada BUMN, ada Pemda, ada pusat.
Jadi bagaimana sistem angkutan terintegrasi ini dibuat dalam satu organisasi.
Jadi sekarang Presiden merintahkan selama 1 bulan untuk menyusun struktur organisasinya.
Dan kemudian nanti bagaimana orang bisa beli karcis gratis, karcis terusan. Ya, terusan nanti Bu Puan aja. Kemarin
Tapi kan ada pandangan bahwa itu siasat PDIP untuk menarik Golkar ke koalisi gitu, Pak. Ah, nggak, itu nggak ada urusannya.
Tapi ada perbincangan soal koalisi dan pemilu.
Kita bicara banyak apa ya gimana peta semua ini.
Dan beliau minta beberapa pendapat.
Pendapat saya ya saya berikan.
Sedikit. Saya kira biar tanya.
Oke. Masih baik, Pak Luhut.
yuk terima kasih
Makasih.